Kita ke informasi mengenai Bank Indonesia mengklarifikasi maraknya informasi di media sosial mengenai adanya simbol terlarang pada pecahan uang Rp2.000 hingga Rp100.000.
Dilansir Detik Finance, Direktur Departemen Komunikasi Bank Indonesia Arbona Hutabarat menyatakan simbol yang terdapat pada uang rupiah bukanlah simbol terlarang.
Simbol mirip palu arit yang ramai diperbincangkan netizen tersebut adalah logo Bank Indonesia yang dicetak menggunakan teknik cetak khusus yang disebut recto verso, gambar ataupun saling isi.
Arbonas Huta Barat menegaskan recto verso tidak dirancang untuk membentuk atau dimaknai sebagai gambar atau simbol lain selain lambang BI.
Selain pada uang kertas rupiah, recto verso yang merupakan unsur pengaman juga digunakan oleh negara-negara lain.
Seperti pada uang kertas Malaysia Ringgit yang membentuk ornamen.
Ada pun uang kertas euro yang membentuk ornamen nilai nominal.